Survei terakhir, survei Carta Politika.
Menyebutkan mayoritas responden.
Menyetujui adanya reshuffle.
Apakah memungkinkan ada lagi reshuffle, Pak?
Di ujung Jakarta. Mungkin.
Kapan Pak waktunya? Awal tahun?